Identitas wanita yang mencoba menerobos masuk istana dengan membawa senjata api kini telah terungkap.
Wanita ini adalah SE, berumur 20 tahun yang tinggal di kawasan Koja, Jakarta Utara.
Polisi turut menyita sejumlah barang bukti seperti senjata api dan airgun.
Motif SE memaksa masuk istana dengan membawa senjata api adalah bertemu dengan Presiden Joko Widodo dan menyampaikan ideologi Pancasila salah.
Saat datang ke istana, SE membekali diri dengan senjata api milik pamannya.
Ada satu selongsong peluru tanpa proyektil dalam senjata tersebut.
Kami konstruksikan dengan Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 51 ya, tentang penguasaan senjata api ilegal.
Di mana hasil pemeriksaan kami, senjata ini baru sehari sebelumnya diambil oleh yang bersangkutan secara diam-diam.
Adapun detasemen khusus 88 anti teror Polri.
Memastikan wanita bersenjata api penerobos lingkungan Istana Negara itu terafiliasi dengan kelompok radikal Hizbut Tahrir Indonesia dan Negara Islam Indonesia.
Se diketahui menjadi simpatisan kelompok tersebut berdasarkan pemeriksaan akun media sosial dan pernikahannya dengan suami yang memiliki jabatan pendamping bendahara NII Jakarta Utara.
Yang bersangkutan terhubung secara medsos, media sosial kepada beberapa akun.
Yang kita indikasikan sebagai akun XHTI maupun akun dari.
Hingga saat ini, tersangka SE, suaminya BU, serta JM masih diperiksa secara intensif oleh penyidik Polda Metro Jaya dan Densus 88 Anti Teror Polri. Salam, bos, kembang aja dari bos.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.